Bagi manusia yang kondisi fisiknya normal sudah semestinya selalu bersyukur dan terus berbuat baik pada sesama.
Karena banyak di antara kita dengan keterbatasan fisik justru tidak henti-hentinya menebar kebaikan.
Seperti yang dilakukan oleh seorang penyandang disabilitas di Maros, Sulawesi Selatan.
Meski dalam kondisi lumpuh, ia memilih untuk tetap menjadi manusia yang berguna dengan menjadi seorang guru mengaji bagi puluhan anak-anak di kampungnya.
Keikhlasannya menjadi seorang guru mengaji ia buktikan meski ia tidak mendapatkan gaji dari orang tua anak didiknya.
Jengkal demi jengkal, Muhammad Amin, warga Kelurahan Bontoa, Kecamatan Mandai, Maros, Sulawesi Selatan ini
Merangkak keluar dari dalam rumahnya untuk menemui puluhan anak yang ia didik membaca Al-Quran.
Pria yang kini berumur 54 tahun ini tidak menyerah pada keadaan usai dirinya terjatuh dari atas pohon dan membuatnya lumpuh di usianya yang

Menjadi seorang guru mengaji ia pilih sebagai bentuk rasa syukur kepada Tuhan yang masih memberikannya kehidupan, meskipun dalam kondisi fisiknya yang terbatas.
Ia bahkan telah mengajar ratusan anak-anak secara turun-temurun di kampungnya, tanpa sedikit pun mengharap imbalan dari orang tua yang ia didik.
Bahkan segala perlengkapan untuk belajar seperti meja kecil yang digunakan anak-anak ia buat sendiri.
Terus sejak kapan Pak mulai jadi guru ngaji? Mengajar mengaji 1 tahun kemudian Pak, karena 1 tahun di rumah saja.
Setelah jatuh saya mengajar mengaji tahun 78. Ya, jatuhnya tadi kan tahun 77. Di usia 13 tahun udah belajar.

Setiap hari puluhan anak-anak belajar mengaji di sini mulai dari pukul 13 sampai pukul 15 waktu Indonesia bagian Tengah.
Pembelajaran mereka pun dibagi menjadi dua tingkatan, mulai dari pelajaran dasar atau ikro hingga tingkatan mahir.
Anak-anak yang belajar di tempat ini mengaku senang karena metode pembelajaran yang diberikan oleh gurunya mudah dimengerti.

pria yang kini berumur lima puluh empat tahun ini tidak menyerah pada kemampuan